Ialah mengunjungi yatim piatu.
Sebuah studi dari National Library menyebutkan bahwa dengan mengkonsumsi 5 gram serat brokoli dapat secara positif mendukung bakteri dalam usus.
Dan apa namanya, mereka juga sangat lemas gitu karena mungkin sudah 2-3 hari tidak makan dan minum.